Satgas Penanganan COVID-19 Jawa Timur menilai kecilnya angka vaksinasi COVID-19 di wilayah Madura Raya.
Penyebabnya ini diduga terkait dengan rendahnya literasi masyarakat akan bahaya COVID-19.
Serta buruknya koordinasi di daerah.
Padahal akses vaksin sudah tersedia di sejumlah sentra vaksinasi yang bisa diakses dengan mudah oleh masyarakat.
Apa yang sebenarnya terjadi dan bagaimana menyamakan persepsi serta membenarkan pemahaman yang salah dan keliru.
Terkait virus COVID-19 dan pentingnya vaksinasi bagi masyarakat.
Kita bahas lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Pak Joni Wahyu Hadi, Ketua Rumpun Kuratif Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Dan juga Firmansyah Ali, tokoh muda NU Jawa Timur.
Selamat sore Bapak-bapak.
Terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Sehat ya Bapak-bapak ya?
Pak Joni kalau gitu ya.
Pak Joni, gini.
Sampai hari ini kita masih melihat dan mendengarkan di informasi sebelumnya bahwa ada masyarakat.
Sebagian kecil mungkin yang belum tahu bagaimana pentingnya sebuah vaksinasi.
Tapi kemudian kalau kita melihat secara holistik.
Capaian vaksinasi hampir di seluruh kabupaten di Madura ini begitu kecil angkanya.
Ada yang 5% begitu ya.
Ada yang 12%.
Koreksi kalau salah.
Ini yang akan kita konfirmasi.
Benarkah data ini?
Karena ini kecil sekali.
Apa yang menjadi kendala sebenarnya, Pak Joni?
Jadi terima kasih.
Sebelumnya saya tidak pakai masker karena sendirian ya.
Jadi untuk vaksinasi ini di Provinsi Jawa Timur terus dimonitor.
Ibu Gubernur itu hampir setiap hari.
Hampir setiap hari terus melakukan monitoring.
Sampai itu dari pemerintah pusat.
Nah, kemarin justru kita juga melakukan pertemuan.
Dipimpin langsung oleh Ibu Gubernur.
Daerah yang kurang ini menjadi perhatian betul.
Salah satu laporan yang masuk adalah memang.
Ada literasi yang kurang, pengertian kurang.
Bahkan ada hoax yang mengganggu pengertian dari masyarakat.
Yang dari sisi ini kita minta tokoh masyarakat.
Kita minta para pemimpin formal.
Yang ada di daerah.
Terus melakukan pendekatan-pendekatan.
Memberikan apa namanya pengertian.
Kemudian kawan-kawan dari kesehatan.
Terus menerus dan intinya.
Edukasi kepada masyarakat.
Saya kira itu yang perlu.
Kemudian kita semuanya baik dari Dinas Kesehatan,
Kemudian dari TNI, dari Polri, sama-sama.
Terus bekerja sama menggalang bagaimana.
Belakang lagi.
Bahkan Ibu Gubernur menargetkan pada
Mana kabupaten kota yang bisa ditingkatkan.
Tadi aman.
Sebelum ke Pak Joni lagi.
Saya ke Pak Firman.
Pak Firman, kita ingin mengetahui.
Sebenarnya apa sih yang terjadi dengan
Masyarakat yang ada di Madura Raya ini.
Kita ingin mengetahui.
Suasana kebatinannya seperti apa?
Karena kalau dilihat secara teknis.
Tadi Pak Joni sudah mengatakan.
Kerja kerja pemerintah lewat Satgas ini sudah berjalan.
Secara data dan temuan di lapangan.
Ada juga pemahaman-pemahaman yang berbeda.
Berbeda dan.
Bahkan ada pemahaman pemahaman yang salah.
Dan kemudian menjadi benar.
Karena kurangnya literasi masyarakat.
Sehingga kemudian ini paralel dengan kondisi vaksinasi.
Yang angkanya kecil sekali.
Dan walaupun kemudian hari ini percepatannya terus dikejar.
Tapi rasanya belum bisa memuaskan.
Dan juga bisa membuat situasi ini bisa dianggap aman begitu.
Khususnya bagi masyarakat Madura.
Sebelumnya mohon izin saya sampaikan.
Hormat pada saya, Dr. Joni.
Ketua Satgas COVID-19 Jawa Timur.
Terkait Madura, saya sebagai penduduk asli Madura.
Dan tidak kecil di Madura.
Suara saya lancar ya, nggak putus-putus.
Ya, silakan Pak Firman.
Dan sejak kecil di Madura.
Tahu karena kebatinan orang Madura.
Pada intinya orang Madura itu.
Punya semboyan Bapak Buruh.
Jadi yang dipatuhi pertama kali dalam hidup orang Madura.
Adalah bapak dan ibu, setelah itu baru guru.
Guru yang dimaksud bukan guru sekolah.
Tapi guru spiritual atau guru kehidupan.
Yang biasanya bergelar Kiai Haji kalau di Madura.
Itu yang dipatuhi.
Baru yang terakhir pemerintah seperti Satgas Covid.
Tim polisi, bupati, dan sebagainya.
Itu jadi ranking terakhir.
Kalau ingin sebuah kebijakan pemerintah betul-betul.
Dipatuhi oleh masyarakat Madura.
Maka sinergi yang kuat.
Unsur ulama bergelar.
Itu harus betul-betul dijalin dengan baik.
Yang kedua terkait capaian vaksinasi.
Saya kira tidak masalah karena Madura sekarang.
Kuning juga, mana daerah lain di Jawa Timur.
Entah bagaimana caranya.
Orang Madura itu selalu punya cara sendiri.
Dalam berbagai momen.
Termasuk dalam momentum pandemi ini.
Punya cara sendiri dengan nilai dengan.
Yang rendah bisa kena kuning juga.
Sebagaimana daerah yang lain di Jawa Timur.
Nah, kemungkinannya ada dua.
Warna kuning itu perlu dipertanyakan.
Kemungkinan pada Juli lalu.
Orang Madura sudah mencapai.
Kekebalan komunal secara alami.
Saya kira ini maksud saya.
Yang dimaksud dengan kekebalan komunal secara alami.
Pada bulan Juli lalu pada lonjakan kedua.
Sehingga sekarang tidak aneh kalau Madura juga.
Ikut kuning sebagaimana daerah lain di Jawa Timur.
Artinya kemudian Anda ingin mengatakan.
Bahwa pendekatan kesehatan begitu ya.
Dengan tim Satgas dari pemerintah.
Begitu kurang ampuh untuk melakukan pendekatan-pendekatan itu.
Dan kemudian pendekatan secara agama.
Ke tokoh tokoh agama, tokoh tokoh masyarakat ini.
Juga memiliki persepsi dan perspektif.
Yang juga berbeda-beda.
Sehingga penerimaan ke masyarakat juga.
Akhirnya berbeda-beda begitu?
Sebetulnya pemerintah sudah menjalin sinergitas.
Dengan tokoh-tokoh agama di Madura.
Contohnya pengurus NU se-Madura.
Empat kabupaten itu sangat aktif menggalang vaksinasi.
Bahkan hari ini.
Menggelar vaksinasi 1.000 pemuda.
GP Ansor Pamekasan bekerja sama dengan
Ormas Sahabat Mahfud MD.
Polhukam Mahfud MD tadi.
Ya, yang diwakili oleh.
Staf khusus menteri.
Bapak Haji Imam Marsudi.
Alhamdulillah kalau dari sisi NU itu sudah.
Sangat masif mendukung program pemerintah.
Tapi di Madura.
Sebagaimana kita tahu berdasarkan
Berdasarkan peta politik terakhir.
Kiai masyarakat Madura itu.
Banyak yang begitu.
Seirama dengan pemerintah.
Begitu segendang sepenarian dengan pemerintah.
Terutama kalau kita lihat di media sosial.
Posting dan komen orang Madura.
Negara dan tentang pemerintah kan sudah.
Kita tahu semua seperti apa.
Nah, itu mungkin yang menyulitkan.
Di mana di media sosial banyak sekali informasi.
Informasi yang tidak benar.
Atau informasi palsu tentang.
Corona dan tentang vaksinasi.
Nah, bagi orang Madura yang
Mungkin memorinya sangat terlalu lugu atau gimana.
Sangat mudah percaya dengan informasi.
Yang tidak benar itu akhirnya mereka.
Sulit diajak kerjasama.
Beberapa bulan yang lalu.
Di salah satu SMA di Sumeneb.
skp di sumeneb
Di Sumenep.
Itu menggelar vaksinasi.
Siswanya banyak yang tidak hadir.
Setelah ditelusuri kenapa tidak hadir.
Ternyata seluruh siswa di sekolah itu.
Percaya pada hoax bahwa vaksin itu adalah.
Rekayasa PKI yang ingin membunuh mie Indonesia.
Hal seperti itu banyak beredar di media sosial.
Dan orang Madura banyak yang percaya.
Nah, ini semua terkait dengan kualitas sumber daya manusia.
Oleh karena itu.
Nomor satu yang perlu dibangun di Madura adalah
Daya manusia dan ekonomi.
Artinya kemudian juga terkait dengan.
Bagaimana beredarnya dengan masif informasi informasi hoax.
Di grup grup WhatsApp keluarga.
Begitu ya dengan.
Pemberitahuan-pemberitahuan tentang vaksinasi.
Dan COVID-19 ini yang keliru dan salah.
Saya ke Pak Joni. Pak Joni.
Masih dengan kita ya Pak?
Ya, Pak, kalau teknis kan sudah jalan ya.
Artinya vaksin tersedia.
Sentra vaksinasi juga gampang.
Dan terjangkau oleh masyarakat.
Tapi kalau kemudian.
Yang mengakses atau masyarakat itu sendiri juga.
Belum menyeluruh begitu.
Artinya ada distorsi untuk.
Sosialisasi dan literasi itu sendiri.
Komunikasi komunikasi yang diupayakan untuk.
Membuka jalan ke masyarakat.
Dari pemerintah ke tokoh tokoh agama.
Dan tokoh tokoh masyarakat ini.
Sudah sejauh apa, Pak, diskusinya?
Iya, jadi vaksin kan ada 5 faktor yang mempengaruhi.
Salah satunya adalah sasaran.
Hasil analisis kita itu memang.
Sasaran itu artinya bahwa yang divaksin.
Vaksin itu. Karena berkali-kali kegiatan kita di sana.
Lengkap, Forkopimda lengkap, vaksinator lengkap, vaksin ada.
Yang divaksin yang sedikit.
Nah, ini persepsi masyarakat ini yang harus dilakukan.
Nanti dengan banyak cara.
Tadi sudah disebutkan dengan tokoh-tokoh masyarakat.
Tokoh agama, para kiai sudah didekati.
Bahkan seluruh kegiatan itu juga melibatkan.
Semua unsur yang ada di.
Pemerintah daerah maupun pemerintah setempat ya.
Tapi memang ini kan barang baru ya Pak.
Gampang mengubah pendiriannya.
Kita harus terus-menerus, tidak ada henti-hentinya.
Dilakukan monitoring, dilakukan pendekatan.
Program-program vaksin yang lalu atau program.
Keluarga berencana yang lalu.
Kan juga pendekatannya tidak gampang.
Bukti-bukti bahwa dengan vaksin yang baik,
Yang baik kita bisa mengendalikan COVID.
Bahkan Indonesia itu banyak dicontoh oleh negara lain.
Pengendalian yang tidak perlu lockdown.
Kita bisa mengendalikan COVID.
Terutama Jawa Timur, provinsi nomor 1 yang bisa level.
Terus menerus dilakukan apa namanya?
Saya kira lama-lama kawan-kawan di Madura.
Oke, saya ke Pak Firman ya.
Kalau kita elaborasi lebih lanjut.
Penolakan-penolakan ini kan.
Dilihat di informasi informasi yang beredar.
Dan sumber sumber yang cukup.
Terpercaya begitu ya.
Wagub sendiri juga sudah turun langsung ke lapangan.
Melihat persoalan ini.
Asosiasi yang tentang minimnya.
Keinginan masyarakat untuk divaksin ini adalah.
Soal pemahaman yang diasosiasikan ke agama begitu.
Yang divaksin ini bisa mati begitu.
Kalau meninggal karena corona.
Tidak disolatkan begitu.
Hal hal seperti ini.
Apakah kemudian juga menjadi kendala tertentu begitu?
Memang seperti Pak Joni bilang tadi bahwa.
Perlu diskusi dan duduk bersama yang lebih alot lagi.
Dengan tokoh-tokoh agama begitu untuk.
Memberikan pembenaran dan juga pemahaman yang.
Betul soal pentingnya vaksinasi di Madura?
Menurut pengamatan saya di media sosial,
Tolong dicatat tanda petik di media sosial.
Sebagian tokoh masyarakat yang apa?
Yang provokatif dalam penanganan COVID-19 ini.
Kalau sudah berjubah agama ini angka mati di Madura.
Hal-hal seperti ini.
Menyalah aman doktrin doktrin agama untuk memprovokasi masyarakat.
Memang perlu penanganan yang tidak terlalu mudah.
Pemerintah perlu energi ekstra, saya kira.
Baik aparat keamanan maupun pemerintahan birokrasi.
Birokrasi pemerintahan sipil.
Saya kira perlu pemikiran ekstra.
Tenaga ekstra berbeda dengan pemerintah lokal di daerah lain.
Di Pulau Jawa atau di Jawa Timur pada khususnya.
Kalau kita sudah bertemu dengan orang yang berjubah agama,
Maka sains, pengetahuan dan teknologi akan dibenturkan dengan mitos-mitos.
Akan dibenturkan dengan mitos-mitos.
Akan dibenturkan dengan informasi-informasi palsu.
Yang legitimasi doktrin doktrin palsu juga.
Yang kepentingannya jelas.
Sebagaimana kita ketahui.
Menurut tenaga ahli.
Tenaga ahli ya, tenaga ahli kepala.
Densus 88 Islah Bahrawi itu.
Menyatakan bahwa kelompok radikal.
Sekarang sedang mengintai Madura, sedang menyasar Madura.
Dengan menumpang isu pandemi. Oke. Dengan
Menumpang isu pandemi, vaksinasi dan sebagainya.
Masyarakat sudah banyak yang
Nah, ini pertarungan antara orang-orang NU melawan kelompok yang anti NKRI ini.
Sedang diintai dan diperalat oleh kelompok-kelompok.
Pak Firman, kita berharap. Ya.
Ini bukan pendapat saya, ini pendapat Islah Bahrawi.
Beliau adalah cendekiawan Muslim, tenaga ahli Kepala Densus 88 Mabes Polri.
Oke Pak Firman, kita berharap memang kemudian masalah masalah yang muncul begitu ya.
Dan isu isu yang tidak benar soal bagaimana percepatan vaksinasi untuk melindungi kita semua.
Khususnya warga Madura ini tidak diasosiasikan dengan hal hal yang tidak relevan begitu ya.
Sehingga kemudian program jalan, masyarakat juga terlindungi dan kesehatan masyarakat juga terjaga.
Terakhir saya ke Pak Joni. Pak Joni, kalau secara demografi begitu ya.
Dan apa namanya secara kultur sosial begitu masyarakat Madura ini kan ada di mana mana begitu ya.
Kalau kemudian bicara lebih luas begitu, bagaimana dampak ke depan dengan minimnya angka vaksinasi.
Ini juga menjadi kunci penting untuk memastikan bahwa tidak ada kekhawatiran untuk masyarakat Madura nanti.
Kalau kemudian dia berada di sebuah komunitas atau berada di luar dari Madura ini, semua kita terlindungi.
Apa upaya strategis dan cepat dari pemerintah khususnya untuk memastikan situasi ini
Tidak berlarut larut begitu ya. Apa yang akan dilakukan langkah strategisnya, Pak?
Iya, jadi di dalam upaya untuk mengendalikan COVID-19 itu kita harus
Tiga hal yang harus diperhatikan, yaitu agent, kemudian environment, dan host.
Jadi vaksinasi penting, tapi bukan segala-galanya.
Kita lihat di Madura, walaupun vaksinnya rendah,
Jadi artinya kalau prokesnya bisa ditingkatkan, kemudian isolasinya bisa lebih baik.
Itu juga bisa untuk mengendalikan. Ya.
Nah, strategi kita untuk Timur kemarin.
Kita akan konsentrasi pada daerah-daerah di mana yang bisa secara cepat kita tingkatkan vaksinasinya.
Nanti untuk Madura dan orang-orang.
Ragu-ragu tentang manfaat.
Pelan dan pasti kita lakukan pendekatan-pendekatan.
Keadaan yang humanis, yang bersifat edukatif.
Vaksin memang tapi bukan segala-galanya.
Kesehatan, kemudian juga pengendalian-pengendalian yang lain.
Cuci tangan, jaga jarak, semua kegiatan harus mengikuti protokol kesehatan.
Itu juga tidak kalah pentingnya dengan ini.
Jadi upaya-upaya yang lain masih bisa.
Misalkan kalau di Madura karena banyak PMI.
Pada saat PMI datang, kita lakukan screening, kita lakukan isolasi.
Kan COVID ini penyakit impor.
Bukan penyakit dari kita, penyakit dari impor.
Itu rame-rame di Bangkalan juga.
Penyebabnya impor dari asing ya, impor dari tenaga.
Nah, itu salah satu upaya.
Kita lakukan screening yang bagus.
Imunisasi belum diterima.
Ayo terus menerus dilakukan pendekatan-pendekatan yang.
Saya yakin pelan dan pasti.
Pak Joni, kenapa pertanyaan itu penting?
Karena tujuannya hanya satu.
Agar kemudian masyarakat Madura yang beraktivitas.
Baik di rumah, di luar, ataupun di mana pun.
Begitu ya, terlindungi begitu dengan adanya program program vaksinasi ini.
Dan juga kemudian memastikan bahwa kita semua.
Berada dalam kondisi yang sehat begitu ya.
Apa pun dan di mana pun berada.
Sayang sekali waktu kita terbatas.
Terima kasih Pak Joni sudah bergabung dengan kita.
Juga Pak Firman sudah memberikan perspektif.
Terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.
Salam sehat selalu.